Saya sependapat. Saya setuju dengan keputusan Afif.
Bahwa setiap orang memiliki hak untuk memperbaiki setiap kesalahannya.
Dan saya menyadari.
Cinta tidak bisa dipaksakan.
Jadi silahkan Afif kembali kepada Bella.
Papa membuat Tante Bella berbahagia.
Kita harus membuat Tante Bella dan Om Afif bersatu.
Tapi Om Afif jahat, Pa.
Papa gak akan ngebiarin Tante Bella dibawa pergi sama Om Afif.
Kalau Om Afif belum jadi laki-laki yang kuat.
Laki-laki yang baik yang bisa melindungi Tante Bella.
Yang bisa membuat Tante Bella bahagia.
Sekarang Kenzo tidur ya.
Kenzo gak mau tidur, Pa.
Kenzo mau tungguin Tante Bella.
Dia udah janji sama Kenzo.
Dia akan bacain dongeng.
Tante Bella udah janji kan.
Kenzo tunggu aja.
Mungkin sebentar lagi Tante Bella ke sini.
Aku menginginkan kebahagiaanmu.
Meskipun aku harus terluka dan berdarah.
Aku gak peduli.
Asalkan kamu tetap bahagia.
Ya.
Bella dan Syifa sudah aku temukan.
Bagaimana keadaan mereka?
Aku mau bicara dengan Bella.
Bella sangat mencintai anak-anak.
Sama halnya dengan Alika dan Kenzo mencintai Bella.
Andai kamu juga mencintai aku, Bella.
Tadi aku udah bacain dongeng buat dia.
Ini Afif telepon aku.
Bella udah meninggal.
Dan Bella gak mau ketemu sama dia.
Kamu udah dengar sendiri kan?
Tolong kamu bujuk Bella.
Aku mau bicara sama dia.
Aku mau jelaskan semuanya.
Tolong kamu bujuk Bella.
Aku mau jelaskan semua sama dia.
Aku mau bicara sama dia.
Afif, aku mengerti kamu harus menjelaskan sesuatu ke Bella.
Tapi kamu juga harus mengerti dia.
Beri dia waktu.
Kamu harus bersabar.
Kalau masalah ini tidak dibicarakan sekarang,
Masalah ini bisa menjadi besar.
Tolong kasih handphonenya ke Bella.
Kalau kamu benar-benar mencintai Bella.
Kamu harus mengerti dia.
Kalau dia sekarang sedang terluka.
Biar waktu menyembuhkan lukanya.
Selamat pagi, Mas Afif.
Neneng teh bawa sarapan spesial.
Roti selai kacang.
Kesukaannya Mas Afif.
Taruh aja di situ.
Atuh jangan begitu Mas Afif teh.
Kan Mas Apip teh belum makan dari semalam.
Jadi sekarang teh sarapan aja dulu ya.
Karena kalau perut kosong.
Nanti Mas Api teh yang mengundang penyakit.
Makan dulu ya.
udah jam sembilan
udah jam sembilan
udah jam sembilan
Bangun. Hmm? Bella sama Siva.
Ya udahlah, jangan dipaksakan, Viv.
Kalau Bella nggak mau ngomong, kasih dia waktu untuk berpikir, menenangkan diri.
Karena Papa yakin kalau saatnya udah tiba, dia pasti mau kok bicara sama kamu.
Enggak, Pa. Afif malas. Afif lagi gak mau sarapan.
Afif, kesehatan kamu adalah nomor satu.
Papa gak mau kamu sampai drop lagi.
Ingat loh, Bella dan anak kalian masih sangat membutuhkan kamu.
Nah, gitu dong.
Afif sayang, mau makan apa? Biar aku yang ambilin ya.
Afif, kamu jangan seperti itu dong.
Harusnya kamu tuh bersyukur.
Kamu udah nyakitin Cynthia, tapi Cynthia tetap perhatian sama kamu.
Aku gak butuh perhatian dari Cynthia.
Papa sudah lelah dengan semua drama yang terjadi di rumah ini.
Dan sebelum rumah ini meledak,
Papa telah memutuskan untuk merenovasi rumah kita yang ada di Menteng.
Dan nanti kalau sudah selesai direnovasi, Afif akan pindah ke sana.
Rumah Menteng. Katanya rumah itu buat aku. Kok malah dikasih ke Afif sih?
Ih, apa-apa Afif, semuanya Afif. Aku benar-benar gak dianggap.
Jadi gitu ya, Pak ya?
Karena Papa tidak berhasil membawa perempuan itu masuk ke dalam rumah ini.
Lalu Papa mau bawa perempuan itu ke rumah kita yang di Menteng.
Ya kalau Afif bisa meyakinkan Bella dan Bella mau tinggal bersama dia, kenapa tidak?
Mereka berhak untuk tinggal bersama.
Dan Afif juga berhak untuk memperbaiki rumah tangganya.
Dan dia harus bersikap adil terhadap Bella. Bella kan istri pertamanya.
Cynthia, kamu kenapa?
Mama tau gak sih apa yang dilakukan sama papa mertua aku sendiri?
Kamu tenang aja. Sekarang ayo masuk.
Enggak, aku gak mau masuk. Mama gak tahu sih apa yang dilakukan sama Om Arta.
Om Arta sekarang jelas-jelas ingin Afif dan Bella kembali. Dia udah gak pentingin perasaan aku lagi, Ma. Aku gak mau masuk.
Mama paham banget.
Bapak mertua kamu itu memang gak pernah berpihak sama kamu. Tapi kamu tenang aja, Mama punya cara.
Kali ini mereka pasti menuruti apa yang menjadi keinginan kita, oke?
Pokoknya Mama tidak setuju kalau Bella tinggal di rumah kita di Menteng. Enggak.
Mari kita selesaikan permasalahan ini sekarang juga.
Laura, Sylvia, Pak Arta.
Saya menyadari bahwa.
Pernikahan putra kalian bersama putri saya Cynthia adalah sebuah kesalahan.
Saya sependapat. Saya setuju dengan keputusan Afif.
Bahwa setiap orang memiliki hak untuk memperbaiki setiap kesalahannya.
Dan saya menyadari.
Cinta tidak bisa dipaksakan.
Jadi silahkan Afif kembali kepada Bella, cinta sejatinya.
mama kenapa sekali jadi mendukung afif sama bella sih